Ya, di tahun politik, PDI Perjuangan terus melakukan komunikasi dengan partai lain.
Komunikasi dilakukan demi mengumpulkan dukungan terhadap Presiden Joko Widodo pada 2019 mendatang.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto mengatakan PDIP selalu membuka komunikasi politik. Tahapan pemilu legislatif, pemilu presiden.
Tidak hanya dengan partai mempunyai kursi di DPR, namun juga dengan partai baru peserta pemilu.
Hasto mencontohkan hingga kini PDIP telah berkomunikasi dengan Partai Solidaritas Indonesia.
Serta Partai Persatuan Indonesia.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo juga sudah direncanakan hadir dalam Rakernas Partai Demokrat pada bulan Maret mendatang. Terhadap.
Jangankan terhadap partai-partai yang punya kursi di DPR, partai-partai baru pun kami melakukan dialog.
Misalnya dalam ulang tahun partai yang lalu kami undang semua.
Termasuk PSI, kemudian Perindo juga kita undang.
Kemudian kita lihat kemarin pertemuan di KPU antara Ibu Mega dan Pak Prabowo juga berjalan dengan sangat baik.